Polytron Fox R jadi sepeda motor listrik pertama yang memecahkan rekor muri yang menempuh jarak terjauh dari Jakarta hingga ke Bali.
Rekor ini jadi pembuktian bahwa Polytron Fox R tak hanya jadi andalan di dalam kota, tetapi juga andalan dalam perjalanan jauh.
Polytron Fox R berhasil menaklukkan jarak sejauh 1.333 km.
Dari titik start di Jakarta hingga finish di Bali di kawasan Kuta.
Catatan ini menobatkan Polytron Fox R sebagai sepeda motor bertenaga listrik pertama yang menaklukkan jarak terjauh di Indonesia.
Museum Rekor Dunia Indonesia pun mengukuhkan predikat ini kepada Polytron Fox R yang memang tidak mengalami kendala berarti selama perjalanan.
Ya, suatu kehormatan bagi kami Museum Rekor Indonesia dapat hadir pada acara luar biasa pada hari ini.
Di mana pada hari ini Muri dan kita semua telah menjadi saksi sejarah atas pencatatan rekor yang baru dilakukan oleh Polytron.
Yaitu perjalanan menggunakan motor listrik yang menempuh jarak terjauh.
Ini di sini Bapak Ibu bisa lihat nih jaraknya 1180 ya. Padahal itu kurang.
Realisasinya 1.333 km, luar biasa.
Muri juga mengapresiasi kepada pengendara yang telah berhasil menaklukkan tantangan ini.
Teknologi fast charging pada Polytron Fox R memungkinkan pengisian ulang baterai dalam waktu singkat.
Daya tempuh baterai pun terbilang tinggi. Dalam waktu 1 jam dapat menempuh jarak hingga 180 km.
Sebenarnya dasar pemikirannya adalah kita pengen menjawab keresahan terhadap motor listrik di masyarakat.
Nah, salah satunya adalah kalau motor listrik itu nggak mampu dipakai untuk jarak jauh.
Sebenarnya motor listrik itu sama aja dengan motor biasa, bisa dipakai untuk jarak yang jauh.
Cuman kan kalau di BBM sekarang apa namanya pom bensin banyak.
Nah, kalau di sini kita harus tahu dulu nih SPKLU-nya.
Dari sisi experience pengendara, Polytron Fox R memiliki tenaga yang baik.
Teknologi Power Boost membuat pengendara percaya diri dalam melibas jalan raya.
Di samping desain ergonomisnya yang membuat pengendara tak mudah lelah.
Riding position yang lebih ergonomik membuat perjalanan jauh.
Jadi nggak pegel-pegel, apalagi joknya yang lumayan lebar.
Membantu rider lebih rileks untuk bawa motor tersebut.
Model biasa, jadi membuat kita untuk overtake kendaraan waktu di perjalanan ke Bali.
Umumnya lewat jalan raya jauh lebih pede.
Termasuk mode tersebut bisa digunakan untuk emergency ketika kita lagi di tanjakan terjal.
Dan mau overtake kendaraan yang lambat di depan kita.
Jauh lebih powernya ngeboost banget.
Pencapaian rekor muri Polytron Foxar ini merupakan bukti konkret.
Diharapkan catatan bersejarah ini dapat menginspirasi banyak orang.
Untuk menggunakan kendaraan listrik untuk lingkungan yang lebih baik.